Mau nanya apa lagi?
Oh iya, makasih ya, Bang.
Alah, biarin aja Tisna.
Siapa ini, Pres?
Gue kan butuh info rental mobil.
Gue gak mau Amin tahu.
Malah dimanfaatin sama dia.
Makasih, Kang Tisna.
Bang Har punya info rental mobil yang murah dan bagus.
Dulu saya punya temen.
Sama-sama ngerintis usaha rental.
Sekarang dia rajin dan tekun banget.
Dan menjadi pengusaha rental yang sukses.
Kalau begitu permisi dulu.
Gak ada pulsa.
Eh, Mbak Surti, lagi sibuk indak?
Ada apa ya, Bu Nur?
Aduh maaf Bu, nggak bisa. Babe lagi sakit.
Dari mana lu?
Dari apotik, Be.
Buat Babe, piye toh?
Gua kagak sakit.
Bapak, teman Bapak jadi datang ke rumah kan?
Soalnya ibu sedang masak nih.
Untuk menyambut teman Bapak yang mau main ke rumah.
Iya, ada banyak.
Ada asam pedas daging.
Ada gulai tauco campur pete.
Tentu saja enak.
Be, makan kuenya dulu ya.
Biar perut Babe ada isinya.
Abis itu, Babe minum obat penurun panas yang Surti beli.
Sur, itu kan tablet, berarti dimakan bukan diminum.
Ya, Bang. Belum dapat infonya.

ya udah deh enggak apa apa

Kalau Bang Harun kagak ada infonya, mendingan lo cari tempat lain.
Siapa tau lebih murah.
Gue jalan dulu ya.
Iya Pur, kamu gak percaya sama saya?
Sumpah dulu.
Eh, apaan sih lu pakai sumpah-sumpah?
Biarin gue yang jagain.
Bos sedang memikirkan apa?
Gua lagi mikirin.
Gimana caranya ngasih tahu perasaan gua sama Ani?
Mengasih tahu perasaan itu tidak dengan menggunakan kata-kata, Bos.
Bos bisa mengungkapkan isi hati bos dengan bunga.
Begitu yang saya lihat di sinetron.
Kalau.
Sewa mobil seharinya berapa ya?
Ribu, udah sekalian sama supirnya.
Mahal juga ya, Mas.
Yang bilang mahal berarti dia kagak pernah ngerental seumur hidupnya.
Makasih ya, Bang.
Eh, giliran gua.
Aduh.
sudah sudah kita mau
Mama.
Sudah, sudah. Beta pung kepala saki.
Kakak Ojak dan Kakak Tisna.
Siapa yang menang, berarti dia yang antar beta.
Saya menang, Jak.
Yang bener loh.
Di Cikini banyak bunga cinta.
Oke, gua ke sono.
Bos mau beli bunga buat Ani.
Saya tidak jadi nanya.
Nggak bisa kurang.

Gak bisa, harganya.
gak andi luke
Kas, bro, gue pulang bentar ya.
Gak sekalian pulang aja?
Siapa tahu babinya sakit parah.
Lumayan, gak ada saingan.
Bang, beli bubur, Bang.
Eh, Dek, tukang buburnya lagi pergi.
Ketoprak aja ya.
Ganti kue apa aja dah. Ya.
Kita maunya bubur, bukan ketoprak atau kue ape.
Kamu aja lah, kamu kayaknya lebih deket gerobaknya.
Nama pemiliknya Mas Slamet.
Ntar saya cari alamatnya.
Kebetulan kayaknya saya ngelewatin di jalan itu.
Oke bang, makasih ya.

Kalau begitu, Kakak Tisna tukernya di warung saja. Bagaimana?
Warung mah jauh, Bet. Ya udah, 5.000 aja.
Ini Kakak Tisla. Terima kasih Kakak Tisla ya.